Untuk mengetahui informasi terkini dari baku tembak kelompok bersenjata dengan prajurit TNI,
Sudah ada Andre Kirwel, jurnalis Transmedia di Papua.
Andre, bisa Anda jelaskan kronologis kontak tembak antar kelompok bersenjata dengan prajurit TNI?
Baik, terima kasih Reza. Selamat malam pemirsa.
Perlu disampaikan, pagi tadi sekitar pukul 5.30 sempat terjadi kontak tembak.
Antara pihak TPN OPM atau kelompok kriminal bersenjata pimpinan Lamex Pevago.
Dengan prajurit TNI yang sedang bertugas saat melakukan pergantian jaga.
Di daerah Gome yang menjadi tempat dari Satuan Tugas Pengamanan Daerah Rawan.
Yang melakukan pengamanan, yaitu dari Yonif Raider 408 Banas yang bertugas saat ini.
Baik, Andre, dari informasi yang Anda himpun ini, apakah saat kejadian TNI dalam keadaan siap?
Baik, terima kasih.
Saat ini memang perlu diketahui telah terjadi sempat gangguan keamanan.
Yang terjadi di beberapa atau 5 daerah rawan di Papua.
Yang mana terjadi kemarin di Pegunungan Bintang.
Untuk diketahui daerah Puncak atau daerah Gome memang sudah sekian lama.
Tidak terjadi gangguan tersebut.
Memang antisipasi dari aparat sendiri yang melakukan pengamanan.
Terlihat memang tidak ada atau rencana atau mungkin warga yang sempat.
Biasa menjelaskan atau menceritakan kepada aparat sehingga aparat berjaga.
Namun mereka aparat saat melakukan pergantian tugas jaga.
Yaitu yang sering dilakukan di pos jaga.
Sehingga untuk hal tersebut tentunya aparat masih tetap standby atau.
Pada saat melakukan lepas jaga tersebut.
Andre, apakah pelaku penyerangan ini sudah berhasil ditangkap atau masih dalam pengejaran?
Sempat memang usai lakukan kontak senjata saat melakukan pergantian jaga tersebut.
Kontak senjata masih terus berlangsung hingga pukul 8.
Yaitu sedua anggota yang terkena tembakan lagi.
Sehingga 4 personil yang terkena tembakan.
Hingga aparat masih tetap berjaga-jaga karena mengingat lokasi yang sangat.
Tidak dapat dilalui oleh aparat maupun warga masyarakat.
Hingga akhirnya langsung susah untuk dilakukan pengajaran.
Mengingat situasi dan kondisi yang berada di sana.
Terus jumlah personil juga yang sangat kurang.
Karena pada mungkin perlu di.
Ketahui juga daerah tersebut daerah yang sangat rawan pimpinan dari Lamek Tepago.
Baik, Andre Kirwel, jurnalis Transmedia di Papua.
Terima kasih Anda sudah memberikan laporan kepada kami.
Selalu berhati-hati dan selamat kembali bertugas.